Papa kamu mau operasi transplantasi ginjalnya di Amerika. Papa tetap operasi, Eyang? Iya. Terus ginjalnya dari Edo? Bukan, bukan Edo, tapi orang lain. Orang lain? Papa ke Amerika. Kenapa waktu keberangkatannya
Sama dengan Kak Taufan. Apa jangan-jangan kepergian mereka saling ber... Aduh Fadil, senyum dong Dil, biar bagus fotonya.

Kamera, hitungan ketiga. Satu, dua. Riz, ini kartu nama seorang dokter ahli bedah di Amerika. Dia teman saya.
Saya mengambil spesialisasi di sana. Dan saya sudah merekomendasikan kamu pada dia. Jadi, dia akan menjadi dokter kamu selama di Amerika. Terima
Makasih ya, Ven. Tolong titip Kamila. Jadilah ayah yang baik buat dia. Karena hal itu tidak bisa aku lakukan buat Kamila selama ini. Kamu tenang saja, Riz.
Saya akan menjaga sebaik mungkin amanah kamu. Terima kasih ya, Fen. Tapi satu kamu harus ingat. Kamu harus balik ke Indonesia pada
Saat nanti Kamila menikah sama Fadil. Ya? Iya. Aku janji, waktu Kamila akan menikah, aku pasti pulang ke Indonesia. Ya. Bu, mohon doa restunya. Semoga operasi saya lancar di sana. Pasti Ibu akan mendoakan kamu.
Semoga cepat sembuh ya. Terima kasih ya Bu atas doanya. Kalau begitu, saya pamit dulu. Ya. Selamat jalan ya. Iya. Thank you, Ven. Semoga semuanya lancar sana. Take care ya. Alhamdulillah. Terima kasih ya Allah. Engkau mengembalikan dua orang sahabat ini lagi. Kak, hati-hati ya, Kak ya. Kakak baik-baik sana. Kamu bantuin jagain Kava ya? Iya, Kak, pasti. Taufan, maafin Papa ya. Papa nggak
Bisa ngantar kamu ke Amerika untuk berobat. Papa tenang aja, Pak. Amerika udah seperti rumah kedua untuk Taufan. Dan untuk pengobatan, Dokter Effendi udah memberikan beberapa nama dokter ahli syaraf yang
Akan membantu Taufan untuk menangani Taufan. Taufan, kamu janji ya sama Mama, kamu harus pulang. Kamu kan janji kamu cuma pergi beberapa minggu. Jadi kamu benar harus pulang ya, Nak. Kalau kamu nggak pulang, nanti Mama sama Papa ke Amerika menyeret kamu pulang ke sini. Iya, Ma. Mama tenang aja. Taufan janji, Taufan pasti akan
Segera kembali ke sini. Kamu janji ya, Nak? Iya, Ma. Fadil, gue pergi dulu ya. Iya, Van. Gue harap setelah lu balik dari Amerika nanti, lu udah bisa jalan lagi. Amin. Kalau gitu gue absen jadi bodyguardnya Kava. Dan lu harus
Sama Edo. Iya, Van, pasti. Gue gak akan ngebiarin dia menyakiti Kava. Indi, aku pergi dulu ya. Iya. Pokoknya kamu tenang aja. Selama kamu nggak ada di sini, aku akan ganti.
Gantiin kamu untuk ngejagain Kava dari Edo. Jadi kamu nggak usah parno-parno deh.
sampai jumpa di video selanjutnya
Pulang juga ke rumah ini ya, Kak. Pasti Kava nanti kangen banget ya sama omnya. Iya, Mila. Dan kamu harus ingat pesan aku. Kamu dan Fadil
Bodyguard Eka udah nggak ada.
Hati gue bisa lebih lapang ketemu sama Eka.
Sebentar lagi ayah akan ngeluarin kamu dari rumah itu.
Mila boleh mengundang Papa Haris, Kak?
Kamu undang aja Pak Haris dengan keluarganya.
Ini kan acara kita, Mila.
Kita berhak mengundang siapa yang kita harapkan untuk datang.
Kamu gak usah takut sama mama.
Kamu undang aja ya.
Kalau nanti Tante Ambar akan marah.
Nanti biar aku yang urusin.
Udah.
Nanti undangannya basah loh kena air mata kamu.
Sekarang hapus air mata kamu ya.
Sekarang kamu senyum dong.
Nah gitu kan lebih cantik.
Boleh nggak Mila nganterin undangannya sendiri ke rumahnya Papa Haris?
Soalnya Mila juga sekalian mau ketemu papa.
Ya udah, tapi kamu sama supir ya.
Aku di rumah aja jagain Kava.
Eyang senang.
Banget kamu datang ke sini.
Kok kamu tahu sih kalau Eyang lagi kangen banget dan pengen ketemu sama kamu?
Itu karena Kamila juga kangen sekali sama Eyang.
Oh ya, Eyang, Kamila ke sini karena Kamila mau mengantarkan
Ini.
Undangan pernikahan kamu dengan Fadil.
Jujur ya Kamila, akhir-akhir ini yang nggak respect sama Fadil.
Itu juga karena kelakuan keluarganya.
Jadi menurut Eyang, daripada sama dia, lebih baik kamu sama Edo.
Eyang, Kamila akan tetap menikah sama Kak Fadil, Eyang.
Karena Kamila sangat mencintai Kak Fadil.
Dan Kamila percaya kok, Kak Fadil itu memang orang yang tepat dan yang baik untuk Kamila.
Jadi Eyang bisa datang kan?
Masa sih anaknya sendiri, cucunya, saudaranya sendiri.
Kamu mau menikah, masa kita nggak datang? Nggak mungkin dong.
Makasih ya, Eyang.
Karena Eyang masih menganggap Kamila bagian dari keluarga Eyang.
Oh iya, sampai kapan pun kamu tetap keluarga Haris Wijaya.
Dan kamu juga jangan berubah ya.
Kamu boleh tetap memanggil Papa Haris.
Dan yang terpenting jangan merubah perasaan kamu pada keluarga ini ya.
Makasih ya, Eyang.
Karena Eyang pernah memaksakan kamu untuk menikah dengan Edo waktu itu.
Eyang, udah ya, nggak usah dibahas.
Lagi pula Kamila udah ngelupain semua masalah itu kok.
Ya, papa kamu baru berangkat tadi pagi.
Berangkat ke rumah sakit ya, Eyang?
Papa cuci darah.
Iya, ke rumah sakit, tapi rumah sakitnya di Amerika.
Papa ke Amerika.
Iya, papa kamu mau operasi transplantasi ginjalnya di Amerika.
Papa tetap operasi, Eyang.
Terus ginjalnya dari Edo?
Bukan, bukan Edo, tapi orang lain.
Papa ke Amerika? Kenapa waktu keberangkatannya sama dengan Kak Taufan?
Apa jangan-jangan kepergian mereka saling berhubungan?
Pak Haris, Kak Taufan.
Lebih baik aku tanya aja sama Kak Fadil.
kamu kok langsung diam
Kamila. Iya, Eyang.